Informasi terkait kasus dugaan pengeroyokan siswi SMP yang dilakukan sejumlah siswi SMA di Pontianak, Kalimantan Barat.
Yang menjadi bahasan paling ramai dibicarakan di kalangan warganet, tagar Justice for Audrey.
Menduduki posisi paling atas di jajaran trending topics Twitter hari ini.
Dilansir dari Detikcom, 3 orang dilaporkan ke polisi terkait kasus dugaan pengeroyokan terhadap AY.
Remaja 14 tahun yang kini duduk di bangku SMP di Pontianak, Kalimantan Barat.
Menurut pengakuan korban, penganiayaan terjadi pada 29 Maret 2019 lalu.
Dan kasus dugaan pengeroyokan ini kini ditangani Polresta Pontianak.
Komisi Perlindungan dan juga Pengawasan Anak KPPAD Kalimantan Barat.
Memberikan pendampingan kepada korban maupun pelaku pengeroyokan.
KPPAD mengimbau agar semua pihak menahan diri untuk tidak menyudutkan pelaku maupun korban.
KPPAD mengaku mendapatkan pengaduan dari korban AY pada Jumat siang 5 April lalu.
Didampingi ibunya, Aye mengaku mendapatkan perlakuan kasar dari para pelaku.
Satu pelaku duduk di tingkat akhir dan dua pelaku duduk di kelas 10 atau 1 SMA.
Kasus AY ramai dibahas di lini masa Twitter hingga muncul tagar Justice for Audrey.
Sejumlah warganet memberikan beragam cuitan terkait kasus ini.
Dukungan agar korban segera bangkit dari rasa trauma pun muncul dari kalangan warganet.
Dan untuk mengetahui perkembangan terkini kasus yang tengah ramai diperbincangkan oleh warganet ini,
Sudah ada AKBP Doni Charles Ko, Kabid Humas Polda Kalimantan Barat.
Pak Doni, selamat malam. Bagaimana dengan perkembangan terkini kasus ini?
Ya, baik. Selamat malam Mbak Anissa.
Jadi sebelumnya saya jelaskan bahwa kemarin.
Tepatnya tanggal 8 April, orang tua dari korban sudah mendatangi langsung Polresta Pontianak.
Untuk membuat pengaduan secara resmi dan Polresta Pontianak pun juga sudah menerbitkan laporan polisi.
Memang terkesan agak lama dari kejadian, menurut keterangannya itu terjadi di tanggal 29 Maret.
Memang dari informasi yang
Kami dapat setelah kejadian diketahui oleh Polsek Pontianak Barat itu pada tanggal 4 April.
Jadi ada rentang berapa hari karena keterangan dari pihak korban waktu itu karena dia merasa terintimidasi dari para pelaku.
Sehingga akhirnya punya keberanian itu pada tanggal 4 April kemarin.
Nah, itu baru mulai ditangani oleh.
Demikian, Mbak Anissa.
Ya, Pak Doni, berarti ini selain ada perlakuan kasar juga ada intimidasi begitu.
Apa sebenarnya yang melatar belakangi kasus pengeroyokan ini, Pak?
Sebetulnya kita masih dalami.
Karena baru orang tua korban yang kita periksa secara resmi.
Sedangkan korbannya sendiri saat ini masih berada di rumah sakit.
Kita belum bisa melakukan pemeriksaan.
Kita masih memberikan kesempatan kepada korban untuk proses penyembuhan, Mbak.
Nah, mudah-mudahan setelah itu kita bisa mengambil keterangan.
Karena keterangan-keterangan inilah yang bisa kita pakai untuk melakukan tindak lanjut berikutnya.
Kita tidak bisa mendasari keterangan-keterangan yang sudah ada yang beredar luas di media sosial.
Ya, Pak Doni, ini juga berbicara soal yang beredar di media sosial begitu.
Ini kalau kita melihat berita yang beredar bahwa pelaku ada belasan orang.
Namun sebenarnya sehingga saat ini kabarnya hanya ada 3 orang, itu bagaimana Pak?
Jadi kita kembali lagi mendasari pengaduan yang dilakukan oleh ibu korban.
Jadi ibu korban yang datang ke Polsita Pontianak.
Dalam keterangan yang diberikan kepada kami.
Itu pun keterangan yang dia sampaikan karena mendengar pengakuan dari sang anak.
Ada tiga pelakunya.
Karena memang kejadiannya itu berdasarkan dari keterangan orang tua korban itu.
Tiga kali terjadi keributan di dua TKP yang berbeda.
Jadi antara waktu yang satu dengan kejadian berikutnya itu ada selang sekitar 5 menit dan 5 menit.
Dan di setiap kejadian itu ada satu pelaku yang dilaporkan.
Jadi perkalian pertama.
Kemudian 5 menit kemudian ada pertengkaran kedua.
Kemudian di TKP yang sama untuk yang ketiga kali itu ada perkelahian lagi dengan orang ketiga yang berbeda gitu.
Baik, Pak Doni, ini korban dan pelaku juga sama-sama masih pelajar ya.
Bagaimana kelanjutan hukumnya? Apakah semuanya masih di bawah umur, Pak?
Ya, sesuai ketentuan yang ada.
Melakukan proses walaupun ini yang bertikai, yang bermasalah di sini masih dalam golongan anak karena di bawah umur.
Penanganannya memang berbeda.
Ya, penanganan berbeda dengan orang umum.
Tapi pada dasarnya penegakan hukum kita lakukan.
Walaupun sebetulnya ada ruang-ruang mediasi yang kita siapkan.
Karena kita tahu bahwa penegakan hukum ini garda terakhir sebetulnya yang kita pakai.
Maka itu pada saat di polsek.
Pengaduan itu masih ada kesempatan sebetulnya dari pihak-pihak yang bertikai ini untuk ya berdasarkan inisiatif pribadi.
Namun ternyata tidak bisa.
Sehingga akhirnya permasalahan ini dilimpahkan ke Polres untuk dilakukan penegakan hukum.
Ya, Pak Doni, selain proses hukumnya yang masih berlanjut begitu ya,
Apakah korban ataupun pelaku kini mendapatkan pendampingan khusus untuk memulihkan trauma selain dari perawatan di rumah sakit?
Kalau itu sudah kita lakukan.
Ini bersamaan dengan KPAI ya yang sudah menangani terlebih dulu masalah ini.
Karena di tanggal 5 Maret itu KPI juga sudah turut mengambil bagian untuk menyelesaikan masalah ini.
Namun ternyata permasalahan ini belum bisa diselesaikan.
Sehingga terakhir diambil jalur hukum.
Kalau pendampingan dari unit psikologi.
Dari Polda Kalbar juga pasti akan membackup kasus ini.
Begitu juga dengan KPI akan memberikan perlindungan baik terhadap korban maupun terhadap pelaku.
Baik, terima kasih Pak Doni.
Atas waktu Anda untuk CNN Indonesia Connected.